Kobaran api terus membesar dan menyambar ke tiga rumah warga.
Di Jalan Kramat Jaya Baru, Blok E, Johar Baru, Jakarta Pusat, Rabu sore.
Menurut kesaksian warga, peristiwa bermula saat seorang penghuni rumah.
Sedang memasak dan mengalami kebocoran gas.
Hingga api merambat dan membakar barang yang mudah terbakar.
Keterbatasan sumber air membuat petugas kesulitan melakukan pemadaman.
Udah terbakar. Kamu punya kesempatan aja lo. Di tengah kepanikan warga yang sibuk mengevakuasi barang-barang.
Dari dalam rumah yang sedang terbakar.
Dua pemuda kedapatan hendak membawa kabur sejumlah pasang sepatu.
Yang mereka curi dari rumah warga.
Keduanya langsung diamankan warga dan petugas.
Sebelum berhasil keluar dari area pemukiman.
Keduanya nyaris menjadi bulan-bulanan warga.
Karena aksi pencurian dilakukan di rumah yang sedang dilanda musibah kebakaran.
Di dalam keluar dia bilang mau ada saudaranya.
Ikutin. Ikutin bertiga.
Terus yang diambilnya apa, Pak?
Sepatu, Pak, ya?
Guna mencegah aksi main hakim sendiri.
Polisi yang tiba di lokasi langsung membawa kedua pelaku.
Ke Polsek Johar Baru untuk dimintai keterangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.